Aksi teror penembakan yang kembali terjadi di PT Freeport.
Aksi penembakan yang dilakukan oleh orang tak dikenal terhadap mobil pembawa logistik pada Senin waktu setempat.
Akibat kejadian ini kaca mobil sebelah kanan hancur dan melukai seorang pekerja.
Penembakan terjadi pada Senin pukul 7.52 waktu Indonesia Timur yang bertempat di Mile 60 Jalan Tambang PT Freeport Indonesia.
Aksi penembakan oleh orang tak dikenal ini tertuju pada mobil pembawa bahan makanan dari Tembagapura menuju pos-pos RPU di Mile 60.
Pengemudi mobil logistik mengalami luka di bagian tangan. Korban saat ini tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Tembagapura.
Saat ini di Mile 60 Jalan Tengah dilakukan penyisiran oleh aparat keamanan.
Pada awal Desember 2017 lalu, kendaraan bus milik PT Freeport yang biasa digunakan mengangkut anggota TNI Polri ke pos lintas area ditembaki oleh kelompok bersenjata di Mile 60.
Penembakan bus milik Freeport yang biasa digunakan mengangkut anggota pengamanan lintas area ditembak kelompok bersenjata pada Sabtu siang.
Saat itu bus membawa rombongan Brimob yang akan ditempatkan di pos jaga.
Bus yang sedang melintas di area mile 60 yang dioperasikan oleh perusahaan kontraktor.
Kuala Pelabuhan Indonesia langsung ditembaki oleh kelompok bersenjata dari arah depan hingga kaca depan rusak.
Sopir bus Adventus Unggul Nugraha terluka di bagian hidung atas karena terkena serpihan kaca mobil.
Sebelumnya rombongan anggota Brimob dari Batalion B Timika dan Brimob Polda Kalimantan Timur yang tergabung dalam tim Satgas Freeport ditembaki kelompok bersenjata di Mile Pos 6.
Meski tidak ada korban jiwa, seorang polisi Bribda Roni Dwi Kristiawan dari Brimob Polda Kaltim terkena pecahan kaca pada mata sebelah kanan.
Sementara itu pada pertengahan November lalu, satu orang anggota BRIMOB tewas saat terjadi baku tembak dengan kelompok bersenjata di Tembagapura, Papua.
Korban Brigadir Firman tertembak saat sedang melakukan kegiatan patroli.
Korban adalah anggota organik Brimob Batalion B Timika.
Yang tergabung dalam unit khusus Brimob Polda Papua.